Udah, Bira, udah.
Bira, kan Bira tahu kalau Mang Diman otaknya rada-rada.
Eh, lu sok laju bae.
Bira, Bira kan pernah bilang kalau orang senyum-senyum itu tandanya lagi jatuh cinta kan?
Soalnya begini, Mak.
Ini sejarah dunia bikers ya.
Kalau saya punya uang, ya, saya mau ngerayain kamu sama Neng Iya, ya.
Soalnya kamu bagaikan beauty and the beast.
Buruk dan cantik.
Si buruk dan si cantik ya.
Kamu mah ngomong diri sendiri udah.
Kere kere lah.
udah jangan ngomong sendiri
Sok ngerem mendadak biar nempel-nempel sama saya bilang aja lah.
Baru sekali ya punya penumpang cakep.
Out semua.
Kenapa gitu naik ojek?
Jemput teh manis kumaha.
Ada yang menemani.
Ini pas pisan Abah juga baru pulang.
Tapi ini kenapa orok saya dikawal kuduaan ini?
Kan yang satu calon kakak, yang satu kan sahabat baik.
Kan kalau misalkan dikawal berdua juga lebih baik, Bah.
Kalau begitu.
Terima kasih ya, Kemot.
Terima kasih si Ojo.
Kamu teh belum ngepel.
Eta jamban belum dikuras ari kamu.
Orang baru datang bukan suguhin minuman.
Mau disuruh begituan.
Udah gak apa-apa lah, Ray.
Yaudah kalau gitu aku juga pamit duluan ya.
lo tunggu di sini bentar ya
Jadi atraksi gini.
ini kan aktif ini apa
Aktif.
Mah euy, beda.
Otomatis lo di kosan pasti gak ada cemilan.
Ini cemilan buat lo tem.
Buat lo, biar ada temen kalau lagi di kosan sendirian.
Tapi lo jangan bandel ya kalau di kosan.
Mestinya harus jaga jarak.
Kalian teh ya.
Neng kok jadi tidak sopan seperti itu?
Naon teh cubit-cubitan eta teh?
Kan bukan muhrim.
Harus jaga jarak aman.
Neng, sejak kapan kamu teh tidak sopan seperti itu?
neng udah nggak rasa deket banget sih
Sama Gino kan dari dulu deket banget.
Udah kayak saudara.
Ya dekat sih dekat.
Tapi kalau bukan muhrim mah tetap harus jaga jarak aman biar tidak nabrak.
Saya ingatkan sekali lagi.
Jaga jarak aman atau digegel kupingnya sama saya.
Kalau gitu saya pulang dulu.
Ya udah kalau begitar mah jreng.
Kalau nggak habis bisa bagi-bagi ya. Ya. Waduh.

nah di dalam mas
mau nyampe kot

Ya, betul.
Dah, duduk. Ya. Dah lah semuanya.
Neng, tunggu dulu, Neng.
Neng mah nya ah. Apa? Si Neng. Kamu jangan gitu.
Kamu jagalah perasaan si Kemot sedikit.
Abah, emangnya kenapa sih Mondi?
Mesti cemburu lagi sama Neng.
Neng kan sama Mondi udah gak ada apa-apa.
Sekarang gini, Abah.
Mondi udah gak ada hak lagi kan sama Neng.
Kenapa dia mesti cemburu?
Apalagi cemburu sama Gino.
Udah gak ada hak lah.
Ya paling tidak kamu jagalah perasaan.
Si Kemot, memangnya kamu tidak cinta lagi sama dia?
Kok abah ngomongnya gitu sih, Bah?
Lagian kan sekarang.
Udah berubah jadi adik dan kakak.
Neng mau merubah perasaan cinta Neng.
Yang tadinya cinta sebagai pasangan.
Jadi cinta adik dan kakak.
Atau apa saya kasih tahu aja sih Neng sekarang ya?
Tapi tidak usahlah, jodohkan urusan Allah.
Mendingan juga mereka tidak usah pacaran dulu lah.
Biar tetap jaga jarak aman.
Teu naon, tidak apa-apa.
Eh, budak.
Udah deh, gak apa-apa. Biar mama yang lihat ya.
Besok aja deh kayaknya.
Ini pasti ada hubungan dengan Tristan. Cocok, Pak.
Kita sama cocok, tapi gak cocok sama pikiran Kinar. Nya, Agan.
Nya heueuh atuh. Biasanya teh kapan dia teh suka senyum senyum sendiri meni happy gitu.
Bibi tadi lihat mah munyan manyun sorangan gitu.
Ya bener baik.
Eh, main sambar aja juga burung bangok sia mah.
Saha nu ajak ngobrol ka kamu?
Udah, Bira, udah.
Ih, Bira, kan Bira tahu kalau Mang Diman otaknya rada-rada.
Eh, sok laju bae.
Bira, Bira kan pernah bilang kalau orang senyum-senyum itu tandanya lagi jatuh cinta kan?
Berarti kalau Non Kinar manyun-manyun sendiri itu tandanya putus cinta kali Bira.
Tah.
Nu dicuriga ku bibi teh Sri.
Alah, buah-buahnya Sri.
Alah udah, jangan suka ngurusin urusan orang.
Jangan sok tahu.
Itu mah cuma halian kalian aja.
Cuma hayalan kalian, perkiraan kalian.
Tidak tahuan saja ya.
Kalau nyonya sama si Agan teh habis ngomongin desa.
Bang Diman kepo.
Kalau Mang Diman kepo, Mang Diman pengen tahu.
Mang Diman harus jadi cewek dulu biar bisa numpis sama kita.
Baik.
Nya.
Kita lanjut di kamar yuk. Oke, cepetan.
bisa kita lanjut di kampung
Ka dieu.
Lo.